Sorotan lain, Menteri Sosial Tri Rismaharini meninjau lokasi longsor di Kabupaten Padang Pariaman, Provinsi Sumatera Barat.
Risma menyerahkan bantuan sosial sekaligus memberikan bantuan bagi ahli waris korban longsor.
Menteri Sosial Tri Rismaharini meninjau lokasi longsor yang memakan korban jiwa.
Sekaligus menemui para korban di lokasi pengungsian pada Rabu malam.
Secara keseluruhan, Kementerian Sosial total menyerahkan bantuan senilai 336 juta rupiah.
Bagi warga terdampak banjir dan longsor di Kabupaten Padang Pariaman.
Mensos membawa bantuan logistik dan menyerahkan santunan kepada ahli waris dari 3 korban jiwa.
Masing-masing ahli waris mendapat santunan senilai 15 juta rupiah.
Selain bantuan dan santunan, Risma juga menawari ahli waris korban longsor.
Untuk bekerja di Balai Besar Pendidikan dan Pelatihan Sosial Kementerian Sosial.
Ya, saya ngomong kali waris, kebetulan dia biasanya buka warung kopi di situ.
Dan warung kopinya kena, saya tawari dia kerja di tempat balai saya.
Dan insya Allah saya sudah membuat peraturan menteri, jadi Sinok.
Untuk yang kena bencana saya bisa masukkan langsung ke penerima bantuan sosial.
Sementara para korban banjir di Kabupaten Pesisir Selatan.
Masih bertahan hidup di tenda-tenda karena kondisi rumah mereka yang telah hancur.
Di Kampung Gantiang, Kecamatan Sutera, warga tak punya pilihan.
Selain mengandalkan tenda bantuan Pemda setempat.
Banjir yang melanda Kamis lalu telah melenyapkan bangunan rumah.
Selain bantuan tenda, warga juga sudah menerima bantuan logistik.
Warga berharap segera mendapat bantuan material untuk membangun rumah.
Terutama untuk dapat merayakan Lebaran.